Kepolisian daerah Lampung akhirnya menahan Dian Ansori.
Petugas Pusat Pelayanan Terpadu Pemberdayaan Perempuan dan Anak Kabupaten Lampung Timur.
Tersangka kasus pencabulan terhadap korban NV ini.
Sebelumnya menyerahkan diri di markas Polda Lampung Jumat lalu.
Da datang bersama kuasa hukumnya dan langsung menjalani pemeriksaan.
Dian sempat menghilang dari rumahnya di Kecamatan Sukadana, Kabupaten Lampung Timur.
Setelah penyidik dari Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Lampung.
Menetapkannya sebagai tersangka.
Dalam pemeriksaan, Dian juga belum sepenuhnya kooperatif.
Pria berusia 51 tahun ini bahkan mengaku dimintai orang tua korban untuk menginap di rumahnya.
Untuk sementara dilakukan penahanan.
Guna pemeriksaan atau pemeriksaan terhadap tersangka lebih.
Polisi menjerat tersangka dengan pasal tentang perlindungan anak.
Dengan ancaman hukuman 15 tahun penjara.
Sugianto, Andi Surahman, Lampung.